Berikutnya, Presiden Joko Widodo memastikan Stadion Si Jalak Harupat di Soreang, Kabupaten Bandung, Jawa Barat siap digunakan untuk pertandingan Piala Dunia U17.
Namun Presiden menyerahkan semuanya kepada FIFA terkait dengan kelayakan stadion.
Hal itu disampaikan Joko Widodo saat meninjau Stadion Sijalak Harupat setelah selesai direnovasi sekaligus melihat seleksi para calon pemain U17 Rabu pagi.
Nah, Stadion Sijalak Harupat ini merupakan satu dari 8 stadion yang dipersiapkan untuk U17.
Jokowi menargetkan timnas Piala Dunia U17 bisa masuk final bahkan juara.
Saya senang proses renovasi telah selesai.
Tetapi juga nanti masih dulu pernah dicek oleh FIFA, tapi akan ada proses ulang lagi dari FIFA.
untuk mencari penyelesaian yang akan diperoleh oleh fifa
Karena yang kemarin dicek untuk U.
Ini yang sudah diperbaiki baik seatnya, kemudian rumputnya, kemudian lampunya.
Toiletnya, tempat ganti pakaian, akses.
Keluar masuk stadion maupun keluar masuk Jalak Harupat, semuanya detail dilakukan oleh Kementerian PUPR.
Dan untuk U20 kemarin ini sudah layak untuk dipakai.
Tapi untuk U17 masih ada proses perbaikan lagi karena memang ini beda.